Mau kesalahannya sebesar apa pun, pasti akan dimaafin.
Jadi datanglah dan mintalah maaf.
Ibuku sudah meninggal.
Apa mungkin ibu akan memaafkan aku?
Aku sudah tidak punya harapan lagi di dunia ini.
Aku ingin menyusul ibuku.
Hafiz, kamu sekarang lagi ada di mana?
Terus apa yang kamu akan lakukan?
Aku sekarang berada di ketinggian 50 meter.
Aku berada di Menara Sutet.
Sudah gak kuat lagi.
Ibu harus bisa bertahan.
Pak Karyo sudah panggilkan dokter.
Pihak lembaga pemasyarakatan harus segera dikabari.
Iya benar Pak RT.
Agar Hafiz bisa menghadiri pemakaman ibunya. Allahumma.
saya kenapa tidak berlatih dikata al quran
Selama ini aku gak pernah dengar ibu.
Aku udah jadi anak yang durhaka.
Udah lah, Fis.
Ikhlasin aja ibu lu.
Lagi pula, ibu lu sudah tenang di alam sana.
Waktu kamu sudah habis.
Segera kembali ke penjara.
Apa kamu dengar?
Saya nggak mau kembali ke penjara.
Saya harus mengejar.
Aduh, telat kan gue. Ngapain sih mama pakai cerita-cerita dulu?
Gimana sih? Datang mepet terus kayak gini.
Cepetan yuk.
Selamat siang pendengar sekalian, selamat berjumpa lagi dengan saya Fitri Natasha di acara yang paling Anda tunggu-tunggu.
Suara Hati Ibu.
Berhenti kamu!
Seperti biasa, saya akan membuka line telepon.
Jadi bagi yang punya pengalaman atau cerita menarik tentang ibu, silakan telepon ke nomor kami.
Turun kamu!
Saya akan menelpon tim SAR.
Halo, dengan tim SAR.
Woi, Hafiz, turun, bahaya.
Ibu, aku ingin menyusulmu, Ibu.
Selamat tinggal semuanya.
Dia di atas yang bunuh diri.
Kalian semua jangan coba-coba menghalangiku.
Aku ingin menyusul ibuku.
Cepetan Pak, hati-hati Pak.
Arahkan geser ke sini.
Suara Hati Ibu, dengan siapa di mana?
Namaku Hafiz. Aku sering mendengar acara ini di penjara.
Apa kamu punya pengalaman unik tentang ibu?
Aku anak yang durhaka.
Selama ini aku telah mengecewakan ibuku.
Aku ingin meminta maaf padanya, tapi aku tidak tahu caranya gimana.
Semua ibu pasti akan memaafkan anaknya.
Mau kesalahannya sebesar apa pun, pasti akan dimaafin.
Jadi datanglah dan mintalah maaf.
Ibuku sudah meninggal.
Apa mungkin ibu akan memaafkan aku?
Aku sudah tidak punya harapan lagi di dunia ini.
Aku ingin menyusul ibuku.
Hafiz, kamu sekarang lagi ada di mana?
Terus apa yang kamu akan lakukan?
aku sekarang berada di ketinggian lima puluh meter
aku berada di menara sutera
aku berada di menara sutera
aku berada di menara sutera
aku berada di menara sutera
aku berada di menara sutera
settingan itu tidak sesuai mereka
sepertinya dia seorang orang
Mengenalku.
aku tidak bisa pai pai kamu
Meminta maaf kepada ibuku sekarang.
Aku tidak pernah membuat ibuku bahagia.
Aku selalu melukai perasaannya.
Bukan cuma itu.
Aku juga melukai fisiknya.
Boleh nggak Hafiz cerita apa yang terjadi sebenarnya?
Ada apa antara Hafiz sama ibu?
Berawal dari nama yang diberikan ibuku kepadaku.
Nama yang sangat aku benci.
Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi.
Waladdallin. Amin. Baiklah anak-anak, sekarang kita menghafal hafalan surat pendek.
Satu anak satu ayat.
Mah Hafiz baca kulhu tidak bisa.
Gara-gara nama itu semua orang mengolok-ngolok aku.
Aku.
Kalian tidak boleh mengejek.
Teman kalian yang belum hafal.
Justru kalian harus membantu untuk menghafal.
Supaya bisa menghafal.
Apakah kamu benar belum hafal?
Ya, kalau begitu nanti di rumah.
Minta ibumu membantu menghafal surat Al-Ikhlas ya.
Mati di tiang gantungan.
Maafkanlah dia nih Mas.
Agar arwahnya bisa tenang.
Rara Santang harus segera disingkirkan.
Karena anak ini akan selalu jadi penghalang.
rara santang harus segera disingkirkan
Paman, kalian tidak apa-apa.
Kami tidak apa-apa, Kisanak.
Jangan mencampuri urusanku, anak muda.
Maafkan aku, Paman.